Terus-terusan diteror. Tante? Tante? Tante nggak apa-apa kan? Eh, lu lihat Aldo nggak? Nggak. Lu lihat Aldo nggak? Ntar malam jadi hangout kan?
Dadah sayang.
Setan nenek-nenek. Tapi kenapa harus gangguin kita?
Ngerecokin kita di dunia nyata.
Analisa lu bisa betul. Tapi pertanyaannya, kenapa
Gue juga bingung. Ini pasti ada kaitannya.

Dia bilang gue gak ada di rumah. Gue lupa banget, Al. Kalau malam itu gue lagi sama lu dan Panca.
Setelah kejadian itu, besoknya kita hidup biasa.
Kita harus bagaimana dong, Tante?
Kita nggak mau terus-terusan diteror.
Karena kalian sudah berbuat salah di tanah orang.
Tante nggak apa-apa kan?
Aduh.